Cincin. Enak aja. Cincin itu udah jadi hak milik aku karena kamu telat membayar utang.
Bu Nita ini maunya apa sih? Asyhadu.
Coba dibuang aja, dibersihin.
Itu adalah bukti keteledoran perusahaan Anda.
Semua baju yang dikirim hampir semuanya rusak.
Saya akan menuntut ganti rugi untuk semua ini.
Loh, Bapak nggak bisa begitu dong, main tuntut saja.
Loh, kamu itu bagaimana?
Klien kami tidak ada yang mau menerima barang tersebut.
Pak, perusahaan kami juga nggak mengerti kenapa pakaian ini bisa menjadi rusak.
Waktu dikirim dari perusahaan kami, pakaian itu dalam keadaan baik-baik saja.
Mungkin pengangkutan kargonya yang.
Itu yang menjadi masalah.
Kenapa Anda mengganti kargo yang sudah kami jual?
Sementara kargo tersebut adalah kargo baru yang belum banyak pengalaman.
Pak, kargo yang dituju perusahaan Bapak itu.
lebih banyak dari kargo yang kita beli
Gak mungkin dong kami mengurangi harga produksi yang udah kecil itu dengan membayar harga kargo.
Ibu ini bagaimana?
Waktu tender, Ibu menyetujui untuk menggunakan kargo kami.
Sekarang malah ngomongin biaya produksi.
Kalau sudah begini bagaimana?
Apa kami yang harus menanggung semuanya?
Pak Rijal silahkan menuntut kargo tersebut.
Kalau Bapak komplain dengan perusahaan kami, ya jelas dong Bapak salah alamat.
Ibu Nita, asal ibu tahu.
Dengan kesalahan ini kami merugi hingga 500 juta.
Belum ditambah dengan waktu yang kami yang terbuang.
Pak Rijal, sekarang saya yang merasa telah banyak membuang waktu untuk meladeni Bapak.
Sekarang Bapak silahkan keluar dari kantor saya.
Baik, saya akan menuntut melalui jalur hukum.
Dan ingat, saya sangat menyesal telah bekerja sama dengan orang yang tidak becus seperti Anda.
Eh, Bu Nita.
Mari, mari, silakan masuk, Bu.
Nggak usah basa-basi.
Tunggu ya, Bu.
Ya, saya sudah ada kok.
Bentar ya, Bu.
Ini Bu Nita uangnya.
Saya pinjemnya emang cuma 500 ribu.
Bunganya 50%.
Jadi masih kurang dong.
Saya benar-benar nggak tahu kalau uang itu ada bunganya, Bu.
Saya udah nggak punya uang lagi.
Jangan, Bu. Ini cincin kawin pemberian suami saya, almarhum.
Ini untuk uang bunganya.
Itu cincin kawin peninggalan suami saya, Bu.
Tolong Bu, kembalikan cincin saya.
Mak, ini nasinya, Mak. Silakan dimakan.
Ya Allah, dengan kuberikan nasiku ini kepada pengemis itu.
Kiranya Kau dapat limpahkan rizki kepada Bonita ya Allah.
Serta dapat merubah sikap dan tingkah lakunya, ya Allah.
Ngapain kamu bawa orang gembel ke rumah ini?
Mak ini tadi lapar.
Nasi yang saya kasih bagian saya kok, Bu.
Kamu ini sok berkuasa di rumah ini.
Nasi yang dia makan itu berasnya aku yang beli.
Maaf, Bu, biar berasnya nanti saya ganti, Bu.
Biar nasi ini dimakan sama kucing.
Daripada dimakan sama orang males kayak kamu.
Pergi.
Ya.
Maaf ya, Mak. Majikan saya memang kikir orangnya,
Apa, Bu.
Mungkin belum rezeki saya.
Makasih. Permisi.
pak rt datang kemari mau minta sebangun untuk apa
pak rt datang kemari mau minta sebangun untuk apa
Sebelumnya saya mohon maaf kalau

Bermaksud mengajak ibu untuk menyantuni anak-anak yatim di kampung kita ini, Bu.
Mengenai besarnya sumbangan, seikhlasnya ibu saja.
Kamu ada uang berapa?
Ada, Bu, tapi cuma 5.000.
Pak RT tadi bilang kan yang penting ikhlas.
Terima kasih, Bu.
Mudah mudahan sumbangan ibu mendapat balasan dari Allah SWT.
Tapi tolong disampaikan ya kepada yang berhak.
Jangan dipakai sendiri.
Sekarang banyak loh orang minta sumbangan, tapi buat sendiri.
Insya Allah, Bu.
Sumbangan Ibu akan kami gunakan dengan sebaik baiknya.
Kami permisi dulu, Bu.
Ada perlu apa, Bu?
Saya mau ketemu Bu Nita ada?
Ah, sebentar ya, saya panggilkan.
Kamu ada apa lagi? Mau pinjam uang?
Enggak, Bu. Saya cuma mau menebus cincin saya.
Cincin itu udah jadi hak milik aku.
Karena kamu telat membayar utang.
Bu Nita ini maunya apa sih?
Bu, saya kasih tahu ya.
Kelakuan Bu Nita kayak gitu itu namanya makan riba.
Ibu sudah ngambil hak orang lain.
Aku merampas hak orang lain.
Kamu orang yang gak tahu balas budi.
Udah dikasih pinjam duit, malah kurang ajar.
Loh, saya pinjam sama ibu uang itu kan pakai bunga.
Apa namanya kalau bukan makan riba?
Mau cari masalah ya sama aku ya?
Ibu bisa semena-mena saat ini di dunia.
Ibu akan diazab Allah di akhirat.
Kamu yang akan masuk neraka.
Orang nggak tahu terima kasih.
Ibu sebenarnya tidak ingin membebani kamu, Nita.
Cuma kondisi ibu saat ini kan tidak mungkin untuk membuka usaha ataupun mencari pekerjaan.
Bukannya ibu mempunyai uang pensiunan almarhum bapak?
Oh, Ibu simpan sendiri?
Kuliahnya Reni aku yang biayain.
Uang pensiunan almarhum bapakmu sudah ibu pakai untuk biaya ke dokter.
Makanya ibu minta kamu untuk membiayai Reni.
Kamu kan sudah mapan nih.
Sudah punya usaha sendiri.
Ibu tahu kan?
Aku bisa seperti sekarang ini.
Ya berkat usaha aku sendiri.
Apa ibu membantu?
Nggak ada yang ngebantu, Bu.
Jadi ibu jangan

Menyuruh saya untuk membiayai kuliahnya Reni.
Mbak Nita, kalau memang Mbak Nita nggak mau bantu, Mbak Nita nggak usah berdebat.
Ibu tambah sakit.
Eh, bukannya aku mengajak ibu berdebat.
Aku hanya memberi penjelasan kepada ibu bahwa anaknya ini susah mencari uang.
Eh, mentang-mentang udah punya usaha sekarang, ibu minta duit terus.
Sudah, Nita, sudah.
Ibu juga gak akan pengemis sama kamu.
Toh, rezeki ibu kan bukan kamu yang mengatur, tapi Allah.
Ah, persetan sama nasihatnya ibu.
Emangnya kalau nggak ada duit nggak jadi bingung?
Mana ada rezeki datang begitu aja dari langit.
Ibu. Marita, lebih baik.
Kita pulang daripada ibu tambah sakit.
Eh, dari tadi aku udah bosen di sini.
Baik, silakan Pak Budi.
baik terima kasih bapak
Untuk Bapak, saya selalu ada waktu.
Ya.
Kalau gitu nanti aku telepon.
Kamu jangan keganjenan ya. Ngapain kamu gerit-gerit sama Pak Budi?
Saya nggak genit kok, Bu. Pak Budi ngajak ngobrol duluan.
Eh, kamu itu ngaca dulu kalau naksir sama Pak Budi.
Pak Budi itu direktur, nggak mungkin dia suka sama kamu.
Dia itu pantasnya sama aku, sama-sama eksekutif.
Payah tuh si orang tua. Masa kita disuruh kerja lembur, tapi nggak pernah dibayar.
Hati-hati kalau ngomong, ketahuan Bu Nita bisa gawat lagi.
Gue punya ide nih, mendingan kalian cariin jodoh buat Bonita.
Biar dia nggak jadi perawan tua lagi.
Siapa tahu sifatnya berubah setelah ia menikah, ya kan?
Enggak, Bu, saya cuma bercanda.
Kamu tuh kalau nggak suka sama aku, keluar saja dari sini.
Jangan ngomongin aku dari belakang. Kamu mau keluar dari sini.
Ampun, Bu. Enggak, saya nggak mau keluar dari sini, Bu.
Hei, untuk kalian semuanya, kalau nggak suka sama aku, keluar dari sini.
Gak bisa, mobil mau aku pakai, aku mau pergi.
Tolonglah, Bu. Pinjam mobilnya sebentar saja, Bu.
Mengantarkan istri saya melahirkan di bidan, Bu.
Enak aja. Makanya mikir dong. Udah tua masih pengen punya anak.
Gak bisa. Aku banyak pekerjaan.
Astagfirullahaladzim. Masih ada orang kikir seperti dia.
Ibu, ibu, ibu kenapa, Bu? Ibu, istighfar, Bu, sabar, Bu. Suster! Suster! Suster! Ibu istighfar, Bu. Ibu kenapa, Bu?
kalau banyak orang banyak maka noticing saja kakaknya kuat
ibu istri mu ada bu siapa ibu

Pesen tuh bos lu kok. Gue cuma dikasih modal.
Cuma 3.000. Ah, kalau begini mau bos mau makan lah. Ya udah, kalau nggak mau jangan marah-marah sama gue lo. Takut kali. Ibu sakit apa sih? Menurut dokter, ibu sakit jantung. Payah punya ibu sakit-sakitan terus. Ngabisin duit aja.
Namanya sakit itu ya cobaan. Iya, tapi.
Mendingan kalau udah.
Kayak begitu disuntik mati aja biar nggak.
Duit. Kamu ke mana aja?
Aja. Bu, kalau ibu itu lagi sehat, jaga dong badannya biar gak jadi sakit. Kalau sakit terus kan ngerepotin semua.
Siapa sih Nit yang mau sakit? Ibu juga maunya.
Mbak pulang daripada di sini bikin ibu tambah.
Tagihan telepon.
Saya menelpon hanya kalau ibu suruh telepon. Lagi pula kuncinya kan ibu yang pegang. Alasan aja.
Setelah saya suruh, terus kamu telepon pacar.
Dengar alasan apa.
Ya Allah, berilah hamba jalan keluar untuk

Utang saya kan belum jatuh tempo, Bu.
Tapi aku lagi butuh uang. Saya nggak megang uang. Kamu tuh, oh, gini aja.

Bicarakan baik-baik. Maaf aja. Saya juga nggak punya urusan sama aku. Kau masih punya urusan sama aku ya? Ya, kenapa? Jantung ibu Anda masih lemah. Dan besok harus segera dioperasi. Emangnya nggak
Ada jalan lain selain operasi ya, Dok? Maaf, Mbak. Hanya dengan melalui operasi.
Jantung ibu Anda akan segera dapat dipulihkan.
Mari, Mbak. Terima kasih, dokter.
Aku akan jadi orang kaya. Aku akan jadi orang kaya di dunia.
Eh, Bu RT, mau minta sumbangan ya? Bu Nita tahu aja saya minta sumbangan. Iya, saya
Tahu kan kebiasaan orang kampung di sini dari dulu. Kalau lihat orang kaya sedikit,
Eh, langsung dia minta sumbangan. Kemarin lakinya, sekarang bininya.
Begini Bu Nita, saya ke sini mau ngajak Bu Nita ikut pengajian. Sekalian meminta sumbangan buat musola.
Ibu-ibu tahu kan, saya ini direktris perusahaan besar. Jadi nggak mungkin saya ikut pengajian.
Apalagi itu kan cuma buang waktu. Ya udah nggak apa-apa kalau Bu Nita sibuk. Maaf ya ibu-ibu, kali ini saya
Nggak bisa memberi sumbangan karena saya sudah terlalu banyak memberi sumbangan pada warga di sini.
Saya sudah mesti berangkat.
Mbak, ini orang yang beli operasi.
Sertifikat tanah almarhum Bapak.
Akan saya jadikan jaminan di bank.
Mbak Nita, kalau bisa tanahnya itu jangan dijual.
Kalau bisa saya pinjam uang Mbak Nita dulu.
Nanti kalau Mas Yusuf dapat pinjaman.
Gimana caranya kau bisa kembaliin uangnya?
Ini Pak, ada kalung buat jaminan.
Kalung kayak begini.
Paling harganya juga 500.000.
Ibu perlu 10 juta.
Kalau uang 10 jutanya aku kasih ke kamu.
Tanah warisan itu jadi milik aku.
Tapi Mak.
Itu kan tanah warisan.
Dan harganya lebih dari 10 juta.
Kalau kamu mau, boleh.
Kalau kamu gak mau, ya juga gak apa-apa.
Biar aja ibu mampus.

kalau kamu también pengen dilihat
bisa kita pindah ke resep kamar
makan dan sabes sesuatu
Coba kamu lihat rambutan yang itu deh, yang merah. Misalkan kamu kena rambutan itu,
Aku yang ngerjain PR kamu. Tapi misalkan nggak kena, kamu yang ngerjain PR aku. Setuju nggak? Setuju. Coba.
Nih, lihat nih lemparanku. Aduh. Aduh, Tante. Gua kena orang. Gua kena kepala orang. Dewi?
Dokter, bagaimana keadaan ibu saya, dokter?
Operasinya sudah berhasil.
Dan alhamdulillah tidak ada.
Suatu apa. Alhamdulillah. Tapi kondisi kejiwaan Ibu Sri masih belum stabil. Jadi saya mohon Ibu.
Istri tidak mendengarkan hal-hal yang buruk dan menegangkan. Iya, baik, Dok. Kalau begitu saya permisi dulu.
Selamat siang. Selamat siang. Terima kasih, dok.
Sabar ya.
Apaan?
Iya.
Ki.
Mbak tadi datang terlambat.
Dia meninggal karena kehabisan darah.
Dewi meninggal, dok.
Ikhlasin kepergian Dewi.
Tapi ini terjadi karena kesalahan saya, Mbak.
Seharusnya saya menjaga Dewi.
Takdir itu sudah kuasa Allah, Ren.
Kita sebagai manusia.
tidak akan pernah tahu
Tahu.
Dia akan memanggil.
Itu belum dihitung lembur.
Kamu jangan seenaknya aja ya.
Minta uang lembur.
Tapi kan ibu sendiri yang bilang.
Kalau kerja di atas jam 7 sudah dihitung lembur.
Jangan sembarangan kamu.
Saya tampar ya.
Kalau memang ibu nggak mau ngasih uang lembur juga nggak apa-apa kok.
Besok.
Sudah bisa pulang.
Dewi ke mana, Ren?
Dewi di rumah, Bu.
Semalam ibu mimpi jelek.
Gak ada apa-apa sama Dewi.
Itu mungkin cuma perasaan ibu aja.
Gak usah dipikirin ya, Bu.
Sekarang cepat kosongkan rumah ini.
Sebentar lagi ada orang yang mau menyewanya.
Kami sedang tertimpa musibah, Pak.
Kasihani kami, Pak.
Dari kemarin kalian selalu mengatakan musibah terus.
Itu artinya kalian sudah kena azab.
Perbuatan kalian yang selalu janji-janji terus sama saya.
Pak Sukur jangan memeras kami, Pak.
Apa belum cukup motor yang Bapak bawa?
Alah, motor kredit aja jadi jadikan jaminan.
Sebentar lagi juga disita.
Kembalikan motor saya dulu.
Baru saya mau pergi dari sini.
Orang miskin seperti kamu ini sudah tidak pantas lagi tinggal di kontrakan.

yang pernah bertalian
Ya.
Ayo.
Pak.

hanya dengan kesenangan putih

Sabar.
Kamu gak usah kerja lagi di sini.
Aku sudah tidak memerlukan kamu lagi.
Karena adik-adikku semuanya tinggal di sini.
Ya sudah, Bu, kalau begitu.
Eh, apa kamu itu lupa?
Selama ini kamu makan apa?
Kamu itu makan dari uang aku.
Saya ini orang kecil, Bu.
Sudah, pergi ke sana, pergi.
Rina.
Sedikit aja ya.
Kok mau tadi surprise ibu?
Bikin aku nggak nafsu makan aja.
Ibu kan masih mual, Mbak.
Aku nggak mau tahu.
Cuci spray ini sampai bersih.
Iya, nanti biar Reni yang cuci.
Aku mau keluar kerja aja nih.
Lama-lama aku nggak tahan kerja di sini.
Nah, betul itu.
Kalian kan tahu.
Kita sebagai pekerja di sini.
Gak pernah dihargai.
Bahkan gaji kita dipotong terus.
Bu Nita juga bohong.
Katanya kita mau dikasih uang kerja lembur.
Sampai sekarang kita nggak pernah dikasih, bukan?
Mending kita keluar kerja aja rame-rame.
Biar dia tahu rasa.
Cari pekerja tuh sulit.
Bagaimana kalau kita besok demo?
Yang lainnya gimana?
Demo, Bu, demo. Mau apa lagi sih mereka? Ayo.
Tenang, tenang.
Ibu, kami semua mau berhenti di sini.
Kenapa kalian mau berhenti bekerja?
Karena kami sudah bosan kerja di sini.
Ibu terlalu pelit kepada kami.
Kalian itu saya gaji tiap bulan.
Iya, tapi gaji kami selalu dipotong.
Silahkan kalau kalian ingin berhenti.
Saya bisa cari pegawai yang lain.
Pergi, pergi sana, pergi.
Lagian siapa yang mau kerja sama dengan orang pelit kayak ibu?
oke tenang tenang
Tenang sekali lagi, tenang, tenang.
Mereka benar-benar kelewatan.
Bu, ada telepon dari beberapa pelanggan.
Mulai hari ini saya menyatakan mundur dari kantor ibu.
Dan ini brengsek kamu. Kulto, kamu urus ya.
Kurang ajar! Kurang ajar!
dasar orang tua pelit
kamu kurang ajar
makan tuh harta kamu
ibu sodege tangkap raya lights
segera untuk membuka panda
anda melakukan keukuran di lembu
ke peng login
terima kasih untuk hidup saja
Sebentar sayang ya. Oke.
Hai.
Tumben lo ngerokok.
Tumben lo ngerokok.
Orderan gue melayang semua.
Usaha gue nyaris bangkrut.
Dan gue butuh modal.
Udahlah, lu tenang aja.
Semuanya pasti ada jalan keluarnya.
Lo punya modal.
Gua punya kenalan bos.
Dia bakal ngasih modal lu gede.
Tapi ada syaratnya.
Cariin dia gadis yang masih perawan.
Gue bisa kasih dia.
Besok gue tunggu lo ya.
Eh, kamu cepet ganti baju.
Mbak mau kenalin kamu sama pengusaha salon.
Kamu mau nggak Mbak masukin kamu jadi manajer salon?
Ya udah, sekarang kamu ganti baju yang cantik ya.
Bentar ya, Mbak.
Kalau saya tidak kecewa.
Saya pasti akan kasih kamu modal besar.
iya iya kalau saya tidak kecewa saya pasti akan kasih kamu modal besar ya mbak
Ini kuncinya.
Lama banget. Kok banyak botol minuman ya? Siapa kamu? Aku.
Ya. Saya minta sesuatu dari kamu. Maksud kamu?
Keras kamu. Sebaiknya kamu nurut saja. Saya akan.
kita kemana sih lama banget
Uang yang banyak.
Lepas! Lepas!
saya minta sesuatu dari kamu